Partai Persatuan Pembangunan bergerak cepat menentukan pelaksana tugas.
Atau PLT Ketua Umum setelah Romahur Muzi ditangkap oleh KPK di Jawa Timur.
Musyawarah Kerja Nasional atau Mukernas P3 digelar di Bogor Rabu siang.
Agenda Mukernas adalah mengukuhkan pelaksana tugas ketua umum.
Ketua DPW P3 Jawa Barat Ade Munawaroh Yasin menyatakan.
Suarso Monoarfa sebagai calon tunggal PLT Ketua Umum.
Dengan begitu pengurus dan kader punya kepastian pemimpin.
Agar bisa mempertahankan suara partai di pemilu mendatang.
Rakernas ini adalah jadi satu syarat ya ketika ketum saya.
Untuk mereka semua di P3 ini terkena masalah.
Dan saya mengapresiasi langkah cepat DPP dalam menentukan PLT.
Ketum, ya, karena masyarakat, kader, dan caleg butuh kepastian.
Partai Persatuan Pembangunan atau P3 menggelar musyawarah kerja nasional Rabu malam.
Munas ini akan mengukuhkan Suharso Monoarfa sebagai pelaksana tugas ketua umum partai.
Hal ini untuk menindaklanjuti keputusan rapat pengurus harian pada Sabtu yang lalu.
Sekjen P3 Arsul Sani yakin bahwa agenda tunggal Mukernas akan berjalan lancar.
Sejauh ini sudah ada 25 dari 34 Dewan Pengurus Wilayah yang menyetujui kepengurusan pengurus harian.

Semuanya punya kesadaran bahwa ini adalah emergency situation ya bagi P3. Ini adalah keadaan darurat bagi P3, karena itu hal-hal yang merupakan ikhtilaf, perbedaan pendapat harusnya dikesampingkan dulu ya. Nanti baru hal-hal yang dipandang belum pas, kurang strategis dan lain-lain kita selesaikan setelah tanggal 17 April itu. Namun.

Dia mengatakan pelaksana tugas ketua umum harusnya dijabat salah satu wakil ketua umum.
Rudiman memberikan atau membeberkan agenda Mukernas yang dikabarkan salah satunya mengukuhkan Suharso Monoarfa.
Dia menegaskan agenda Mukernas tersebut keliru dan dia akan melakukan protes.
Jadi begini, sebagian teman-teman juga ada yang menolak, ada juga yang menerima.
Ya, kembali lagi kepada
Mekanisme yang ada bahwa ini kan terkait dengan ADART.
Kita bahwa di pasal 13 itu jelas sekali hanya dapat diganti atau diisi oleh salah satu dari wakil ketua umum.
Nah, saya juga tidak mengerti kenapa teman-teman para wakil ketua umum dari 8 itu tidak ada yang bersedia. Gitu.
Karena ini melanggar ADART, maka kita akan kawal.
Jadi yang tidak setuju itu bukan hanya saya.
Ada beberapa teman-teman, ada namanya Rahman Yakub, ada Siti Nurmila, ada Makmun Tohari.
Jadi bukan hanya saya, ada beberapa orang.